Kabupaten Kuburaya, Kalimantan Barat adalah salah satu wilayah yang masuk status tanggap darurat bencana kebakaran hutan dan lahan.
Kemunculan titik api baru di lahan gambut terus bertambah.
Meski sebaran api sempat berkurang akibat guyuran hujan, namun saat cuaca kembali panas, sebaran titik api baru kembali bermunculan.
Saat ini di wilayah Kabupaten Kubu Raya memang ada beberapa titik api dari hasil pantauan baik itu aplikasi digital maupun dari cek fisik di lapangan.
Di beberapa tempat, di antaranya kayak seperti kemarin di Desa Madusari, kemudian di Bubur Kecil, muncul titik api.
Yang kiranya memang hal tersebut kami jangan sampai melebar, meluas, dapat mengganggu segala lini. Namun
Akibat kebakaran lahan gambut ini, udara mulai tercemar asap tebal dan tercemar partikel debu sisa kebakaran lahan gambut.
Kondisi udara seperti ini mengganggu kenyamanan warga yang sedang berkendara karena jarak pandang yang terbatas dan membuat mata perih serta sesak bernafas.
Tapi yang jelas ini udah membuat asap yang sangat merugikan.
Sekali ini nih. Aja panik udah, asap udah macam apa sini, panik. Bernapas saja.
Per 10 Agustus, titik api yang terdeteksi BMKG Pontianak mencapai 1.000 lebih dengan sebaran terbanyak di Kabupaten Sanggau, Sintang, Ketapang, Landak, Sekadau, dan Melawi.
Sementara BPBD Provinsi Kalimantan Barat juga mengoperasikan pemadaman api lewat udara.
Dengan dibantu 3 helikopter untuk waterbombing.
Bombing dan dua helikopter untuk patroli udara.
Adisa Putro, Kuburaya, Kalimantan Barat.